Nantikan Games Plus Competition segera.
Guru memang hebat, Guru.
Jangan menangis, Guru.
Guru harus berbahagia.
Tidak, Hendaru. Aku tidak bersedih.
Aku belum pernah melatihmu secara langsung.
Bagaimana kalau kita berlatih?
Dan aku akan mengajakmu memburu buruanku yang terakhir.
Mari kita berlatih.
Aku jadi tidak sabar, Guru. Ayo.
Baiklah, kita cari tempat lain.
Aku
Jadi itu tugas terakhirmu, Jaka Tarub.
Menyedihkan sekali, Kanjeng Ratu.
Padahal Hendaru adalah manusia yang sangat baik.
Aku pun masih tidak mengerti apa tujuan sebenarnya sang penguasa langit.
Tapi aku yakin ini pasti ada hubungannya dengan makhluk yang menyeramkan itu.
Apa sebaiknya kita mencegah kejadian ini, Kanjeng Ratu?
Biarkan Jaka Tarub yang memutuskan.
Kamu bisa lebih baik dari ini.
Perhatikan langkahmu ketika menyerang.
Langkahmu sudah membaik, Hendaru.
Tapi kamu selalu membuka celah ketika menyerang.
Tutup celah itu hingga musuhmu tidak bisa menyerang.
Kamu harus segera membunuhnya atau putrimu sebagai penggantinya.
Tidak, aku tidak bisa membunuh Hendaru.
Memang hebat, Guru.
Kita latihan lagi, Guru.
Aku siap, Guru.
Cepat, bunuh dia.
Atau benar-benar aku ambil nyawa putri.
Jangan uji kesabaranku, Jaka.
Guru kenapa, Guru?
Ayo guru, kita latihan lagi guru.
Aku siap, Guru. Kita latihan lagi.
Maafkan aku, Hendaru.
Aku sungguh minta maaf.
Kenapa guru minta maaf?
Kita latihan lagi.
Guru.
Setelah ini kita
namanya wat guru
Mereka sudah sangat besar ya, Kang.
Memang tidak terasa.
Mau ke sanggar ya?
Perkenalkan, saya Raden Fusen.
Dari Katumanggungan Bagawanta.
Tujuan kami ke sini untuk mencari obat.
Obat yang kami harapkan.
Berisik, pergi saja kamu duluan.
Dan sekarang beliau sedang sakit keras.
Obat tersebut berupa akar.
Akar yang berasal dari pohon yang bersinar emas.
Mana ada akar seperti itu, Raden?
Bagi siapa pun yang bisa menemukannya.
Aku ada hadiah.
Satu peti penuh emas.
Aku akan tunggu kalian di Katumanggungan Bagawanta.
Ya, Raden. Tapi dengan satu syarat. Jika aku
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.